Penggunaan pesawat kepresidenan oleh calon presiden petahana untuk kampanye pada Pilpres 2019 masih menjadi perdebatan.
Pasalnya belum ada aturan yang jelas mengenai penggunaan pesawat kepresidenan dalam aturan pemilu.
Penggunaan pesawat kepresidenan untuk kampanye Joko Widodo bila nanti maju sebagai capres petahana menuai polemik.
KPU sendiri mengizinkan petahana menggunakan pesawat kepresidenan karena merupakan fasilitas yang melekat pada presiden dan alasan keamanan.
Dikutip dari detik.com, Ketua KPU Arief Budiman menyatakan bahwa petahana presiden yang kembali maju dalam Pilpres 2019 diperkenankan untuk menggunakan fasilitas kendaraan milik negara seperti pesawat kepresidenan.
Hal senada diungkapkan oleh Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Moeldoko mengatakan bahwa hal-hal teknis.
Yang melekat dalam protokol negara seperti pesawat kepresidenan dan pengawalan tetap dapat digunakan petahana dalam masa kampanye.
Presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan. Sebagai kepala pemerintahan mungkin ada batasan-batasan, tapi sebagai kepala negara ini yang memang belum detail diatur ya.

Ada emergensi, kedaruratan, padahal memerlukan kehadiran pemimpin di situ. Nah, masa nggak boleh pakai pesawat? Padahal itu masa-masa kampanye. Ini yang agak sulit ya. Jadi yang penting adalah ada pemahaman bersama bahwa tugas-tugas kenegaraan tetap berjalan walaupun dalam masa kampanye.
Sementara itu, Ketua DPP Gerindra, Ahmad Riza Patria menilai bahwa sesuai undang-undang,
Presiden tidak boleh menggunakan fasilitas negara saat berkampanye, kecuali pengamanan yang melekat saja.
Ahmad Riza menambahkan, pesawat kepresidenan sebaiknya dipakai untuk bekerja.
Sedangkan untuk keperluan kampanye, capres petahana dapat menyewa pesawat.
KPU sendiri saat ini masih menggodok peraturan untuk pemilu 2019 bersama Bawaslu dan Komisi 2.
Kepresidenan itu merupakan fasilitas yang melekat pada presiden seperti pengamanan.
Sehingga ketika melakukan aktivitas seperti kampanye juga tetap bisa digunakan.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Ahmad Riza Patria, Komisi 2 DPR dari fraksi Gerindra.
Dan kemudian ada Arief Wibowo, Komisi 2 DPR dari fraksi PDI.
perjuangan selamat malam
Mas Arief, terima kasih.
Sudah hadir. Kita akan coba ulangi lagi mendengarkan pernyataan dari Pak Muldoko.
Untuk lebih jelas lagi apa yang ada pernyataan dari KSP terkait dengan penggunaan pesawat kepresidenan ini.
Pak Joko Widodo berkampanye sebagai pencalonannya di periode kedua nanti.
Presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Sebagai kepala pemerintahan mungkin ada batasan-batasan.
Tapi sebagai kepala negara, ini yang memang belum detail diatur ya.
Memisahkan antara kepala pemerintahan dan kepala negara ini.
Padahal dua tugas itu kadang-kadang sulit dibedakan.
Pada saat pemilu ada emergensi, kedaruratan.
Padahal memerlukan kehadiran pemimpin di situ.
Masa nggak boleh pakai pesawat?
Padahal itu masa-masa kampanye. Ini yang agak sulit ya.
Jadi yang penting adalah ada pemahaman bersama.
Bahwa tugas-tugas kenegaraan tetap berjalan.
Walaupun dalam masa kampanye.
Saya minta pendapat langsung ke Pak Riza Patria yang sempat mengeluarkan pernyataan bahwa.
Harusnya tidak digunakan.
Tidak bisa digunakan pesawat kepresidenan itu.
Bagaimana Anda melihat komentar yang menanggapi pernyataan Anda?
Bahwa pesawat kepresiden itu melekat kepada presiden.
Termasuk sisi pengamanannya.
Ya, jadi yang pertama diatur undang-undang di 281 dan 301 jelas ya.
pasal dua ratus delapan puluh satu ya undang undang pemilu
Jelas bahwa tidak boleh menggunakan fasilitas dalam jabatannya.
Kecuali pasti pengamanan bagi pejabat negara.
Sebagaimana diatur dalam ketentuan peraturan perundang undangan.
Nah, kalau presiden.
Apa yang melekat pengamanannya?
Ada reng-rengan lah kalau orang Cianjur bilang itu.
Ada mobil kesehatan.
Dan sebagainya itu rombongan.
Itu melekat dalam pengamanan.
Kalau apabila terjadi apa-apa di jalan.
Itu semua tidak dikurangi satu.
Ada protokoler yang mengikat.
Ada pengamanan itu yang mengikat.
Kalau presiden lewat itu.
Di setiap apa namanya.
Belokan, di setiap persimpangan.
Itu artinya dari ujung jalan ke ujung tujuan.
Itu pengamanannya luar biasa.
Kalau itu boleh melekat tuh.
Ya, itu sebagai presiden.
Sebagai calon presiden juga melekat.
Itu yang dimaksud.
Sebagai calon presiden.
Juga itu melekat. Yang dimaksud melekat seperti itu.
Nah, kemudian pertanyaannya.
Bagaimana dengan pesawat presiden?
Pesawat presiden itu.
Dulu dimaksudkan dibuat.
Dan dipersiapkan oleh Pak SBY.
Di akhir masa jabatannya.
Memudahkan presiden menjangkau wilayah seluruh Indonesia.
Dan itu fasilitas pemerintah.
Pasca pemerintah sebagai presiden.
Sebagai kepala negara.
Dia tidak perlu charter.
Apalagi ikut yang reguler dan sebagainya.
Bisa kapan pergi.
Nah, kemudian apakah ini dibolehkan?
Kampanye jelas tidak.
Karena ini yang namanya pas negara.
Tidak dimaksudkan dalam rangka pengamanan presiden.
Untuk memudahkan tadi.
Untuk memudahkan saja.
Dan ini dibiayai oleh APBN.
Bayangkan kalau dianggap ini bagian dari pengamanan.
Itu sangat berbahaya.
Itu artinya presiden.
Atau kita semua, pemerintah, DP undang-undang.
Itu berarti secara tidak mempertegaskan.
Bahwa pesawat lain tidak aman.
Maksudnya begitu ya?
Iya, bisa diartikan begitu.
Kalau pesawat ini dalam pengamanan presiden.
Itu juga dianggap berarti pesawat reguler.
Yang biasa begitu.
Atau yang di charter berarti tidak aman.
Karena ada banyak yang ngomong begini.
Ketua DPR termasuk wakil presiden.
Yang mengomentari tentang hal ini.
Bahwa presiden ini kan tidak boleh sembarangan.
Untuk naik pesawat, jadi pesawat yang harus.
Loh, pertanyaannya sederhana.
Apakah pesawat yang lainnya di charter tidak aman?
Pasti aman, harus memenuhi syarat, ada standar.
Ya, penerbangan dan sebagainya.
Kemudian kalau dia pakai pasal presiden.
Itu kan uang negara, pakai APBN.
Bayangkan dari sekian biaya kampanye.
Di antara item yang besar apa?
Perginya capres-capres ke seluruh Indonesia.
Berarti dia telah menggunakan uang negara.
Ini sangat berbahaya.
Dianggap melebihi kewenangannya.
Nah, kemudian sederhana lagi yang terakhir.
Dulu sebelum ada kepresiden.
Semua kan tidak pakai.
Dulu Pak SBY, Ibu Mega, dengan Pak Jokowi dulu kampanye. Kampanye periode kedua juga begitu ya?
Tidak pakai pesawat presidenan.
Tapi ini kan KPU kemudian sudah menyatakan.
Mungkin ada kita munculkan cuplikan dari.
Kutipan dari pernyataan KPU.
Ketua KPU Arief Budiman.
Tentang pesawat kepresidenan ini.
Yang bisa digunakan untuk berkampanye.
Kita lihat berikut ini.
Bawaslu nolak kan.
Kita lihat ya pernyataan dari Arief Budiman.
Ketua KPU.
Itu kan yang melekat kalau nanti menggunakan.
Alat transportasi yang tidak terstandar.
Pengamanannya itu kan bisa.
Beresiko begitu ya.
Ini pernyataan dari Ketua KPU.
Tapi Mas Arief Wibowo melihatnya seperti apa?
Dari PDI Perjuangan tentang.
Pesawat kepresidenan ini yang bisa digunakan.
Ya, jadi saya kira itu tadi.
Yang disampaikan oleh Mas Riza.
Itu satu tafsir.
Tentang apa yang disebut dengan fasilitas.
Ya, ya, itu diatur.
Di dalam Undang-Undang Nomor 7.
Tahun 2017 tentang pemilihan umum.
di pasal dua ratus delapan puluh satu
Tepatnya ayat 1 dinyatakan bahwa.
Dikecualikan untuk fasilitas pengamanan presiden.
Nah, ini presiden zaman sekarang.
Yang sudah ada pesawat kepresidenan.
Ya, pada zaman Pak SBY.
Belum ada pesawat kepresidenan dan itu.
Diikhtiarkan pada akhir masa jabatan.
Bisa terwujud dan akhirnya.
Alhamdulillah terwujud, yang itu kemudian digunakan.
Bisa digunakan oleh presiden. Memang salah satu.
Adalah untuk memperlancar.
Kerja presiden baik sebagai kepala negara maupun.
Kepala pemerintahan. Tapi yang melekat.
Di dalamnya yang kedua adalah soal aspek keamanan.
Begitu. Ini juga tidak Dalam pesawat ini.
Maksudnya terkait pesawat ini ada aspek keamanan.
Iya, tidak berarti juga pesawat yang lain tidak aman.
Mungkin pesawat yang lain aman bagi orang.
Sekelas Mas Reza, sekelas saya.
Tapi bagi presiden belum tentu aman gitu.
Jadi menurut hemat saya tidak ada.
Masalah jika kemudian presiden menggunakan.
Pesawat kepresidenan sebagai.
Bagian dari fasilitas pengamanan presiden.
Dan itu juga dalam rangka untuk mempercepat.
Sebagaimana yang tadi dikatakan oleh.
Kepala Staf Presidenan kalau ada sesuatu yang
Penting mendesak tidak.
Satu situasi yang bisa dihadapi.
Dan bisa dilakukan dengan segera.
Untuk presiden bisa.
Pergi ke mana saja dalam rangka menjalankan.
Tugasnya terutama sebagai kepala negara.
Jadi menurut hemat saya itu.
Hal yang biasa-biasa. Pun Pak Jokowi.
mengatakan bahwa kalau tidak pakai pesawat kepresidenan
Juga nggak apa-apa. Tapi bahwa ada.
Beliau sebagai presiden. Jadi saya kira.
Ada orang di Indonesia itu yang memang.
Sulit untuk kita apa namanya kita.
Bahan kecemburuan karena.
Kedudukan, karena posisinya ya sebagai.
Presiden ya. Lagi pula kan kalau toh.
Menggunakan pesawat kepresidenan.
Dalam konteks sebagai bagian.
Dari fasilitas pengamanan.
Itu kan tetap kalau kampanyenya.
Hari-hari di mana beliau bertugas sebagai kepala pemerintahan.
Kan harus tetap cuti di luar tanggungan negara.
Ya, kecuali hal yang
Sifatnya terkait dengan fasilitas pengamanan.
Nah, saya kira itu saja.
Tafsirnya. Nah, kalau kemudian dianggap bahwa
Presiden kemudian memanfaatkan.
Fasilitas negara yang bisa.
Ditafsir sebagai di luar fasilitas.
Pengamanan itu siapa pun bisa.
Menafsir, tetapi ini harus kita tempatkan.
Bahwa presiden yang dimaksud adalah sebagai
Kepala negara, sebagai institusi.
Yang harus kita hormati siapa pun.
Nanti yang menjadi presidennya.
Mas Riza? Ya, jadi selain mempermudah tadi ada aspek keamanan yang
Iya, tadi kan Arief, Mas Arief.
KPU kan memang itu bagian yang melekat ya.
Tadi saya sampaikan ya.
Yang melekat itu.
Ada standarnya. Ya. Ada aturannya.
Juga tertulis jelas tidak?
Tidak diatur memang ya. Sejauh ini.
Belum pernah diatur karena ini baru pertama kali.
Yang melekat itu sederhana.
Sebetulnya kalau kita lihat di pilkada.
Ya, bupati, kepala bupati itu.
Tidak ada perbedaan, incumbent dan bukan.
Incumbent. Jadi kalau Mas Arief.
Gubernur, saya calon.
Gubernur berkompetisi itu sama.
Kapasitasnya. Pengamanan persis.
Itu sama. Artinya apa?
Di Indonesia. Artinya dia harus.
Memberikan kesamaan, tidak boleh ada.
Perbedaan. Yang kedua, saya ingin
Membandingkan kalau Mas Arief sebagai
Saya sebagai calon presiden, berarti sudah ada perbedaan.
Berarti kita telah membedakan.
Antara satu dengan satu.
Yang lain. Tapi konteks presiden tadi.
Iya betul, betul. Tapi tidak bisa dicemburui.
Ada satu orang yang tidak bisa dicemburui.
Di negeri ini. Tapi kan ini.
Tadi kan juga berarti kan berarti.
Kan tidak aman dong.
Menjawab tadi soal dia.
Apa harus nunggu jam?
Terbang. Ya di mana-mana presiden.
Ya mau dengan presiden ya.
Ketua-ketua ormas saja.
Kalau kampanye itu juga sudah charter.
Selama ini ketua umum.
Saja nggak usah calon presiden yang kampanye.
Pileg itu ke Aceh, ke Papua.
Mana-mana charter. Jadi pasti charter.
Pak Jokowi kemarin charter, Pak.
Itu sudah biasa. Dulu Pak SBY.
Juga. Jadi tentu tidak harus menunggu.
Pesawatnya standby, charter itu.
Standby sejauh yang dia butuhkan gitu.
Jadi kapan saja bisa berangkat.
Bisa take off dalam keadaan apa pun.
Presiden. Kemudian yang kedua.
Yang paling penting tadi.
Apakah ini bagian
Itu yang ingin ditafsirkan.
Itu yang ada selama ini.
Tidak masuk dengan pesawat presiden.
Karena dulu difungsikan.
Diadakan dalam rangka mempercepat.
Sekalipun mungkin ada kualitas.
Pengamanan yang lebih begitu.
Tapi bukan itu poinnya. Kita kan.
Pemilu ini harus asasnya itu kan.
Adil, ada kesetaraan.
Berarti sudah tidak ada keadilan.
Sudah tidak ada kesetaraan apabila.
Ada perbedaan antara satu pasangan calon.
Dengan pasangan calon yang lain.
Ini sangat membutuhkan.
Biaya yang besar. Berarti satu pasangan.
Calon telah diuntungkan dengan biaya yang.
Luar biasa. Sementara pasangan yang lain.
Dibebankan biaya. Soal kesetaraan.
Biaya nanti akan dijawab oleh Mas Arwi setelah.
Jeda berikut ini tetaplah bersama kami di Prime News.
Bicara tentang fasilitas kepresidenan.
Yang bisa digunakan saat.
Kampanye mana yang melekat, mana yang tidak.
Tapi konteksnya tadi Pak Riza Patria.
Sudah membawanya ke soal.
Masalah kesetaraan dalam sebuah.
Kontestasi harus setara dong. Kalau kayak begini.
Akhirnya tidak setara dan biayanya.
Besar. Mas Arief bagaimana menanggapi?
Saya kira soal kesetaraan tidak bisa.
Sesederhana itu ya. Ya memang.
Ada konsekuensi Pak Jokowi ini.
Presiden Republik Indonesia.
Dari 260 juta.
Kurang lebih warga negara Indonesia itu hanya satu.
Presidennya. Kalau bupati, gubernur banyak.
wakil bupati juga banyak wakil bupati jadi tidak bisa
Disamakan dengan rezim pilkada ya. Ada konsekuensi. Capres lain juga satu.
Konsekuensi yang sedang menjabat.
Ini kan dengan asumsi bahwa Pak Jokowi.
Nanti akan menjadi capres ya.
Dalam posisi yang bersamaan beliau juga presiden.
Tidak diberhentikan, hanya cuti.
Kampanye saja ya, karena itu adalah.
Fixed term dalam setiap jabatan.
Yang diperoleh secara politik.
Nah, karena itu kalau ada yang melekat.
Dan karena itu presiden, apa pun.
Masih presiden, maka itu.
Konsekuensi logisnya yang penting adalah.
Di luar fasilitas pengamanan itu.
Ya itu yang tidak diperbolehkan. Kalau itu masih.
Contohnya apa misalnya yang nggak diperbolehkan?
Jadi orang bisa jelas mana sih yang.
Tidak bisa digunakan presiden. Misalnya begini.
Di dalam pesawat kepresidenan Pak Jokowi bersama orang-orang.
Partai. Oh, itu nggak boleh ya?
PDI Perjuangan tidak boleh. PDI Perjuangannya yang
Menikmati fasilitas itu untuk.
Untuk meskipun Pak Jokowi kader PDI.
Perjuangan gitu. Nah, itu yang tidak boleh, tapi.
Kalau hanya untuk Pak Jokowi dan.
Pada saat itu beliau tetap menjadi presiden.
Sekaligus petahana yang akan.
Bertarung lagi. Akan bertarung lagi ya boleh.
Begitu loh. Dan hanya dikawal dengan.
Pampresnya. Paspampresnya, ya. Jadi sesuatu yang
Normal saja menurut saya, siapa pun bukan.
Hanya Pak Jokowi, nanti siapa pun yang mengganti Pak Jokowi.
Presiden juga akan begitu. Tapi yang
Nggak boleh adalah misalnya di situ ada orang partai.
Partai-partai pendukung ikut numpang di situ. Saya.
Misalnya numpang di situ. Kalau ketua umum.
Partai juga nggak boleh ya? Nggak boleh dong.
Itu bukan fasilitas yang harus yang.
Boleh kepada ketua umum partai karena.
Tidak ada kecuali yang disebut.
Kecuali fasilitas pengamanan untuk beliau.
Sebagai presiden. Ya. Lah kalau saya anggota
DPR kan tidak masuk di situ.
Meskipun saya adalah temannya misalnya begitu.
Ikut mau kampanye pada.
Tempat yang sama. Itu baru menyalahi ya.
Itu artinya beliau memberikan.
Fasilitas kepada saya di luar yang.
Diberikan untuk dirinya sebagai presiden.
Oke, jadi konteks kesetaraan yang dimaksud.

Logis saja begitu. Bagaimana Mas Kalau yang
Disampaikan Mas Arief betul.
Orang partai tidak boleh.
Jangankan orang partai.
Mensesneg aja nggak boleh. Karena
Mensesneg kan tidak.
Diberhentikan. Tidak boleh ikut.
Menseknek yang kebetulan non.
Partai kan begitu. Tidak.
Boleh, itu jelas. Ketua umum partai.
Sekalipun Ibu Megawati.
Mantan presiden kita sekalipun.
Tapi tetap menurut
Kepresidenan dibuat, diperuntukkan.
Untuk mempercepat.
Fasilitasi dan lain itu.
Diperuntukkan untuk kampanye. Yang Anda maksudkan.
Kesetaraan itu harus satu A.
Juga yang lain harus A begitu. Tidak juga. Yang bagaimana?
Presiden itu kan pakai mobil.
Anti peluru kan. Oke.
Dia kampanye ke satu daerah.
Apa dia naik mobil Kijang?
Mobil yang lain begitu ya? Iya, kan tidak.
Kan tidak. Tetap dia.
Pakai mobil kepresidenan.
Itu yang saya maksud melekat. Itu boleh. Boleh.
Tidak hanya itu perbedaannya dengan Pak Prabowo.
Nanti dia itu ada mobil.
Yang melekat, ada mobil kesehatan.
Oh ya. Ada pengamanan.
Reng-rengan kalau orang Sunda bilang gitu.
Itu boleh. Pak Prabowo tidak.
Diikuti itu dengan fasilitas.
Demikian Pak Prabowo nanti sebagai
Capres, dia standar yang normal.
Saja. Dia lebih dari normal karena.
Jadi Anda juga memahami maksudnya kesetaraan.
Itu tidak dengan avis yang sama begitu ya?
Tapi kalau soal pesawat.
Anda sudut pandang Anda bahwa itu.
Adalah fasilitas untuk mempermudah.
Bukan pengamanan. Betul, jelas sekali. Logikanya.
Begitu kan mobil yang lain berarti nggak aman juga.
Ini bagian dari fasilitas tidak.
Hanya memperlancar, tetapi juga bagian dari.
Fasilitas pengamanan Bukan, mobil yang lainnya itu.
Ini kan anti peluru mobil presiden.
Mobil aja tidak anti peluru. Lah kalau pesawat presidenan itu?
Kalau mobil ini.
Anti peluru. Pertanyaannya Pak Prabowo.
Mobil anti peluru tidak? Kan tidak.
Artinya ada perbedaan dong.
Kemudian kalau pesawat, Loh, kalau
Calon presiden yang lain mau bikin mobil.
Anti peluru juga tidak apa-apa.
Saya kira. Oh iya, tapi kan tidak.
Fasilitasnya kan fasilitas negara.
Anti peluru, anti jambret juga nggak apa-apa. Nggak, saya ingin.
Saya ingin lebih jelas mengupas.
Soal perbedaan soal sudut pandang pesawat ini loh.
Asas pemisahan itu tadi.
Bang Riza bilang itu lebih kepada.
Fasilitas negara untuk mempermudah kerja presiden.
Kalau Mas Arief kan melihat itu ada.
Aspek keamanannya juga. Bagian dari fasilitas.
Pengamanan. Fasilitas pengamanan.
Kecuali di situ disebutkan fasilitas.
Pengamanan yang dimaksud dikecualikan pesawat.
Lah itu lain lagi.
Baru detail seperti itu ya. Begitu Dulu kan.
Sebelum ada kepresidenan. Lah ini tadi.
Mobil presiden itu yang anti peluru.
Bagian dari fasilitas pengamanan.
Lah kita ini karena sudah.
Menjadi bangsa yang lebih maju.
Lebih hebat, maka presiden juga kita fasilitasi.
Pesawat kepresidenan bagian dari.
Fasilitas pengamanan tadi gitu.
Kalau dulu belum ada pesawat kepresidenan.
Memang masih belum ada.
Dan bukan dari bagian fasilitas pengamanan.
Sekarang itu bagian dari fasilitas pengamanan.
Sama dengan juga mobil tadi, begitu.
Ada panser yang jaga presiden loh.
Capres yang lain nggak pakai panser, presiden pakai.
Pansel itu bensinnya berapa dan lain sebagainya.
Repot kita kalau begitu ya.
Saya cuma mengingatkan presiden itu cuma satu.
Dia harus memberikan contoh teladan.
Yang baik, yang bijak begitu ya.
Kalau kita ingin jujur.
Lihat presiden bangsa bangsa seperti Ahmadinejad, ya kan?
Ya urusan mati kan.
Kalau memang mati ya mati kan begitu.
Itu ikhtiar betul.
Tapi kan tidak boleh berlebihan.
Yang standar saja.
Kalau berlebihan kan tadi tidak memberi rasa keadilan.
Itulah yang saya bilang, tidak setara itu.
Tapi pesawat presiden berlebihan.
Itu soal yang lain.
Itu berlebihan membelikan.
Privilege. Seberapa berlebihannya?
Jauh dong dari segi pembiayaan.
Itu jauh sekali perbedaan.
Itu yang tidak bijak menurut saya.
Kemudian ya mohon maaf, siapa yang bisa memastikan?
Seperti yang Mas Arief.
Nanti tidak boleh orang partai.
Ya saya boleh taruhan ntar selama sekian bulan.
Pasti ada yang ikut.
Sedemikian begitu loh. Tinggal wartawan saja kan.
Kalau datang dengan pesawat presidenan, siapa yang turun dari pesawat? Artinya tidak semudah itu
Gampang kalau soal itu.
Yang naik di pesawat itu siapa saja bisa dilihat kan.
turunnya juga bisa dipantau
Kalau ada yang ngumpet di dalam pesawat. Gitu.
Tapi kalau ngumpet dalam pesawat juga buat apa? Gitu.
Pak Jokowi di awal-awal kepemimpinan.
Nggak usah sebagai capres.
Waktu keluar negeri.
Berapa banyak itu keluarga ikut di pusat kepresidenan.
Itu tidak boleh harusnya.
Itu contoh yang sederhana.
Jadi tidak semudah itu gampang membedakan.
Prakteknya sudah dibuktikan. Tidak sesaklek itu maksud Anda ya?
Prakteknya ya kita tahu.
Nanti dibayarlah katanya ini.
Ya enggak begitu juga. Saya juga mau dong gitu.
Pak Jokowi mau ke mana?
Ke Jerman, oh saya ikut Bapak deh, bayar yang sama.
Ya nggak bisa diukur.
Baru dia harus bayar juga. Dulu kan keluarganya bayar kok.
Ya saya juga bayar deh kalau begitu. Gitu.
Di mana rasa keadilannya? Jadi
Menurut saya yang lebih prinsip adalah.
Dari mana caranya? Bayar ke siapa? Nah, justru itu.
Dulu kan dibilang oleh Menseknek.
Oh, dia keluarga bayar.
Kita Iya, tidak boleh dong, ya kan? Soal keluarga yang ikut maksudnya.
Saat kunjungan kerja tapi itu ya.
Waktu itu kan keluar negeri ikut banyak sekali.
Menseknek bilang, oh dia bayar.
Ya itu kan jawaban ini saja.
Mas Arief, tapi kalau misalnya kembali ke sebelumnya.
Apakah ada aturan yang berubah?
Misalnya saat ini kalau.
Karena kan sering dicontohkan juga tadi.
Baik dari Bang Riza di Gerindra.
Kemudian Partai Demokrat dulu saja.
Menggunakan kata dulu ya, di era Pak SBY.
Pesawatnya juga charter begitu.
Kalau soal itu memang belum ada.
Karena alasan belum ada aja.
Memang belum ada pesawatnya. Pesawatnya.
Itu waktu saya jadi anggota DPR.
Yang lalu. Di akhir masa jabatan.
Pak SBY. Jadi nggak tepat menggunakan alasan itu nggak?
Iya loh, pesawatnya belum ada gimana?
Pasti charter atau dipinjemin.
Orang lain. Sekarang kan sudah ada.
Pesawat itu milik negara, bukan milik pemerintah.
Milik negara Republik Indonesia.
Tapi waktu charter itu Yang dipergunakan.
Disebut pesawat kepresidenan karena
Dipergunakan untuk memfasilitasi presiden.
Bagian dari fasilitas.
Pengamanan menurut hemat saya begitu.
Kalau kemudian ditafsirkan dikecualikan.
Pesawat itu sebagai bagian dari fasilitas.
Pengamanan ya saya tidak tahu.
Kalau begitu menurut hemat saya perlu ditimbang.
Lagi, jangan-jangan tidak perlu pesawat.
Memang hanya untuk sana kemari.
Mesti dihitung ulang. Kalau perlu.
Misalnya dulu bahkan dijelaskan itu bagian dari.
Kewibawaan Presiden Republik Indonesia.
Masa kalah dengan presiden-presiden negara lain.
Kalau enggak dijual saja.
Ya, apalagi kalau kita mau ambil alasan.
Kewibawaan lebih tidak.
Loh enggak, dulu penjelasannya begitu. Bukan.
Itu betul sebagai pas negara. Saya
Setuju. Kalau itu menjadi bagian.
Alasan kewibawaan Mas Arief saya setuju.
Sebagai apa? Sebagai presiden.
Harus kumulatif gitu loh.
Salah satunya adalah untuk.
Pengamanan. Begitu prinsipnya kalau Pak Jokowi.
Juga nggak mau rewel, tetapi menurut saya.
Soal yang begini mestinya bukan.
Soal yang prinsip, bukan soal yang.
Urgent karena menyangkut keberadaan sebagai
Kepala negara dan itu akan.
Berlaku pada siapa pun Presiden Republik Indonesia.
Bukan hanya Pak Jokowi.
Nanti kalau yang jadi presiden misalnya Pak Risa.
Silahkan gunakan gitu loh. Tidak ada soal.
Bukan ntar PDIP yang.
Memang rezekinya. Memang rezekinya karena presiden.
Presiden gitu loh. Ya dulu PDIP juga nggak setuju.
Pak SBY bikin pesawat.
Minta penjelasan enggak.
Masih ada penjelasannya loh.
Awal itu karena tidak terjelaskan speknya.
Seperti apa? Kalau untuk keamanan apakah
Saat itu betul memadai dan tidak.
Setelah Pak Sudi Silalahi menjelaskan detail rinci.
Semuanya akhirnya kita bersetuju.
Ya, karena dijelaskan ini tidak digunakan di zaman.
Pak SBY gitu. Loh, bukan. Di situ justru.
Alas kan sering sampai alasannya. Kalau itu pendek pikir kita.
Bukan urusannya Pak SBY atau pasca Pak SBY.
Bukan itu, tetapi bahwa negara.
Memang membutuhkan begitu loh.
Ya, tapi itu artinya menunjukkan PSB orang yang bijak.
Bisa saja ketika dia.
Awal memerintah saat itu dia.
Beli kan bisa. Apalagi 10 tahun.
Menjabat. Itu saya bilang.
Nanti kita akan lanjutkan.
Belinya di akhir-akhir. Baik, nanti kita akan lanjutkan.
setelah jeda berikut prime news segera kembali
Baik, saya sekarang ke Mas Arief. Mas Arief, sekarang ini kan kemudian.
Tadi disebutkan tidak.
Apakah dari sudut pandang Anda dulu, apakah ini
Ada aturan yang sudah detail menjelaskan ataukah
Perlu ada aturan yang lebih detail lagi di.
PKPU misalnya untuk menjelaskan.
Soal pesawat ini sehingga tidak menjadi perdebatan.
Perdebatan seperti ini muncul lagi.
Saya kira begini, pihak-pihak yang
Selama ini melekat kepada.
Eksis keberadaan presiden yang.
Mesti kita minta penjelasannya, misalnya.
Dan beberapa yang lain terkait.
Kepresidenan ini bagian dari fasilitas.
Pengamanan atau tidak ya, supaya.
Kita clear dalam konteks.
Memaknai atau memahami kenapa.
Pesawat kepresidenan itu bisa dipakai.
Oleh Presiden meskipun beliau berkampanye.
Untuk satu kepentingan.
Diri beliau nanti.
Menjadi calon presiden begitu ya.
Sepanjang penjelasannya itu.
Bisa kita pahami bersama yang.
Menurut hemat saya adalah bagian dari fasilitas.
Pengamanan presiden, maka seharusnya tidak ada masalah.
Panggil saja apakah itu bagian dari pengamanan.
Ya, termasuk yang dijelaskan bagaimana.
Nanti kita hitung kalau pakai pesawat.
Charter misalnya, charteran itu.
Apakah jauh lebih murah ketimbang
Pakai pesawat kepresidenan misalnya.
Seperti itu. Jadi banyak variabel yang nanti.
Untuk kita kemudian sampai pada kesimpulan.
Bahwa itu apakah menjadi
Bagian dari fasilitas pengamanan presiden.
Itu konteks apa namanya?
Dipertimbangkan charter atau
menggunakan pesawat kepresidenan lebih mana yang lebih baik
Itu dalam konteks presiden atau sebagai
Sekaligus saat itu presiden begitu loh. Tetap tidak bisa.
Dipisahkan. Kalaupun charter harus APBN maksud Anda?
Kenapa? Kalaupun nanti keputusan.
misalnya charter itu harus menggunakan dana apbn kalau charter
Kan biaya sendiri, ya otomatis.
Kalau biaya sendiri kan nggak penting mahal murah.
Tanggung jawab masing-masing ya, mau tanggung jawabnya.
Seperti sekarang kan dia mau yang.
Pakai pesawat yang paling canggih ya. Tentu.
Maksud saya pada saat beliau datang.
Satu kampanye tiba-tiba ada sesuatu yang penting.
Dia harus kembali, begitu kan.
Nah, itu bagaimana itu ya? Kembali.
Untuk menjalankan tugas sebagai kepala negara.
Itu dalam posisi sebagai presiden atau capres.
Nah, yang begini-begini nih maksud saya, lah yang
Sesuatu yang normal-normal saja.
Kenapa mesti diributkan? Biasa saja.
Begitu loh. Karena itu.
Menurut hemat saya adalah bagian dari apa yang disebut.
Dengan fasilitas pengamanan presiden.
Supaya nggak semakin ribet gitu ya, maksudnya begitu?
Iya enggak, jadi tadi kan saya bilang.
Kalau sebagai capres.
Ya dia harus charter.
Ada kesamaan di situ.
Soal yang bagus nggak bagus ya.
Kembali ke yang menggunakan.
Ada capres yang kampanye.
Tidak menggunakan charter yang reguler.
berbaur dengan masyarakat
Tapi kalau misalnya begini. Itu silakan.
Suatu saat di suatu hari cuti presiden harus cuti.
Karena dia harus menjalankan kampanye misalnya.
Kampanye sebagai calon presiden.
Katakanlah tidak menggunakan pesawat.
Kepresidenan. Tapi kemudian ada.
Panggilan yang mendesak, contoh yang disampaikan oleh Mas Arief.
Ke Jakarta. Dia harus segera kembali ke Jakarta.
Atau ke daerah yang signifikan tadi.
Ya, tapi jangan karena alasan itu terus harus selalu standby.
Apakah pesawat charter tidak standby?
Kan standby. Ya sudah, pakai aja pesawat yang ada.
Sisir dulu dari sisi keamanannya.
Dan lain Ya kan, loh, waktu dia charter kan.
Jangankan pesawat yang terbang di atas.
Orang kawinan aja semua diperiksa.
Disteril setiap hari.
Apalagi pesawat. Standarnya mungkin.
Lebih dari capres-capres yang lain.
Melekat. Kalau Pak Prabowo.
Atau calon yang lain, charter pesawat.
Paspampres tidak.
Kalau Capampres, oh dia.
Minimal 24 jam kemudian.
Jangan ke pesawat yang terbang, yang bergerak.
Kalau menurut Anda kemudian karena.
Anda berdua ini kan juga legislator ya.
Menurut Anda di sudut pandang Anda dalam.
Undang-undang yang ada sekarang ini perlu.
Nggak diterjemahkan lebih detail di PKPU terkait dengan hal ini?
Supaya tidak menimbulkan multitafsir.
Kan pendapat macam-macam seperti.
Mas Arief kan ini melekat kan begitu.
Jadi yang dikecualikan pesawat kepresidenan saja.
Iya, iya. Iya kan ya.
Kan begitu. Kan perbedaan di situ.
Kan di situ perbedaannya dengan saya. Kan sederhana.
Perbedaannya? Saya kan punya sudut pandang yang berbeda.
Itu berlebihan. Itu.
Pengamanannya, lebih banyak fasilitas.
Pengamanan. Dan apa?
Setelah dihitung, itu kan.
Salah satu dulu kenapa dibuat pesawat.
Presiden itu setelah dihitung karena
Selama ini presiden. Charter.
Charter kunjungan ke sana ke sini.
Ada yang repot. Pertama.
Repot dari segi apa?
Dari segi pengamanan. Maksudnya sebentar.
Bentar diperiksa, sebentar bentar diperiksa. Kalau
Presidenan kan dia.
Presiden mau ke Papua, mau ke sini kan nggak.
Siap diperiksa, ya kan? Kalau bukan.
Kampanye nih. Kemudian yang kedua.
Kalau dia pakai pesawat kepresidenan.
Sekarang ini ke mana-mana.
Kan lebih murah daripada charter.
Kan sederhana. Jadi salah satu faktornya.
Selain tadi betul Mas Arief.
Juga ada pertimbangan kewibawaan.
Tapi faktor ini melekat.
Ya dulu, iya dulu. Saat presidenan Iya betul.
Maksud saya itu kan faktor kewibawaan ada.
Gak ada hubungannya sama capres.
Iya betul. Tapi apa?
Ya kewibawaan itu kan karena sebagai presiden.
Bukan sebagai capres. Nah, sekarang kan.
Kita bicara sebagai capres, ya udah itu pas.
Fasilitas negara yang melekat.
Untuk memudahkan. Tapi ini menarik, Pak Riza.
Ketika tadi Anda sempat singgung kalau.
Sedikit charter setiap kali charter kemudian harus.
Oh ya itu konsekuensi dong. Sekarang presiden.
Sehari bisa 7 kali.
Ngerepotin, Mas. 7 titik yang
Diperiksa. Kapan 24 jam.
Presiden. Presiden. Tapi sebagai capres.
Nah, kalau soal panggilan mendadak tadi.
Kan harus ada periksa-periksa lagi.
Enggak, dia kan sudah diperiksa duluan.
Dia kan waktu pergi diperiksa.
Masa pulang diperiksa lagi, orang dikontrol.
Baik. Menurut saya yang penting membangun rasa keadilan.
Rasa keadilan begitu Mas Arief, bagaimana Mas?
Jadi intinya Ini orangnya sama.
Pada saat jadi capres.
Beliau itu juga presiden. Nggak bisa dibelah.
Ya betul, kan harus adil. Karena itu Menurut saya sesuatu yang
Itu adil ya.
Ada izin, ada cuti kampanye juga.
Kok. Artinya kan.
Banyak hal yang sudah ditinggalkan presiden.
Tetapi hal yang terkait dengan fasilitas.
Pengamanan sekali lagi ini sederhana.
Saja di dalam memaknai.
Menafsir yang disebut dikecuali.
Fasilitas pengamanan itu.
Termasuk pesawat atau tidak, itu saja. Begitu.
Kalau saya termasuk.
Pesawat bagian dari fasilitas pengamanan.
Kalau dulu nggak ada pesawat yang menjadi.
Bagian dari fasilitas pengamanan.
Sekarang ada pesawat lah. Kalau kemudian.
Merasa itu tidak adil. Dikecualikan.
Fasilitas pengamanan itu adalah pesawat, ya itu.
Lain soal begitu loh.
Kalau bicara soal adil tidak adil.
Misalnya begini, Mas Riza, ada pertanyaan juga.
Katakanlah tidak pakai.
Pesawat kepresidenan dan di situ kemudian ada soal.
Pengamanan yang berkurang misalnya.
Nah, itu adil.
Bagi calon penantangnya.
Tapi kalau apakah itu adil bagi.
Petahana dalam hal ini.
Karena dia tidak bisa dipisahkan orangnya.
Sama tadi seperti Prakteknya sekarang.
Jangankan pesawat sederhana.
Kawinan mau di kampung.
Mau di tempat yang paling mewah di Hilton.
Di mana-mana saja, umpamanya bintang.
Apakah tidak diperiksa?
Diperiksa itu protap.
Begitu loh. Padahal itu strukturnya kuat.
Dibangun para ahli.
Semuanya lah, semua diperiksa. Bahkan 24.

Begitu. Berapa kali? Kalau presiden.
Dalam hari 10 titik, 10 titik diperiksa.
Biayanya besar. Kalau pakai
Pesawat charter lebih mudah sekali.
Aja diperiksa, selebihnya dijaga, dikawal.
Selesai. Oke. Yang Anda sortir.
Kepresidenan atau yang mungkin tidak masih menjadi.
Perdebatan seperti apa contohnya ketika
Harusnya tidak digunakan oleh.
Yang ada selama ini.
Itu tidak masalah.
Sekalipun capres yang lain tidak ikut.
Menggunakan tidak ikut. Contohnya apa misalnya?
Tadi saya bilang mobil kesehatan, ya kan.
Jumlah pengawalnya kan.
Kalau kepala daerah kan sama.
Katakanlah kalau 5, 5 juga. Yang ini.
Beda ya? Ini beda.
Dia ada Paspampres. Tapi itu nggak apa-apa menurut Anda?
Tidak apa-apa, karena dia presiden.
Dia kepala negara. Di situ perbedaan. Orang.
Pesawat itu berbeda. Itu.
Berlebihan kita memberikan.
Keistimewaan. Kalau dibilang ini biar
Aman, berarti pesawat yang lain tidak aman.
Nah, itu tidak memberi rasa keadilan.
Untuk penutup sekarang saya ke.
Mas Arief, Mas Arief, kalau kemudian.
Kondisinya misalnya pesawat, tapi yang ada.
Dengar sendiri Pak Jokowi nanti itu.
Memang akan sengaja menggunakan pesawat.
Kepresidenan atau tidak kira-kira?
Saya nggak ngerti, saya kira tergantung.
Situasi kan ada informasi.
Ada informasi intelijen, ada.
Berbagai macam informasi yang akan menjadi pertimbangan.
Presiden untuk menggunakan pesawat kepresidenan atau tidak.
Ya, karena dan itu saya kira.
Bukan pemikiran presiden.
Sendiri tentu banyak pihak, ada Paspampres,
Bukan maunya itu ya, bukan maunya.
Panglima TNI yang akan mengingatkan apakah.
Ini aman atau tidak. Jadi maksud saya.
Kalau terjadi sesuatu ya.
Problemnya itu bukan Pak Jokowi aja sebagai.
Capres, tetapi beliau pada saat yang sama.
Presiden. Dan presiden itu hanya.
Nggak bisa dicopot itu ya, memang nggak bisa dicopot.
Ya melekat di dalamnya, begitu itulah.
Dulu kita memperdebatkan apakah
Kalau seorang presiden.
Menjadi capres itu harus kemudian.
Mengundurkan diri, harus nonaktif.
Dan sebagainya. Lah itu kan bagian dari.
Apa yang pernah kita bicarakan lah. Kalau
Kemudian mengundurkan diri, kita.
Tidak punya presiden. Kalau kemudian.
Wapresnya juga mencalonkan tidak ada.
Mereka yang melaksanakan pemimpin.
Negara kita yang itu hanya.
Satu orang, apa kita kembalikan triumvirat?
Triumvirat itu konsepnya kan negara dalam.
Satu keadaan yang darurat misalnya.
Nah, yang begini-begini bagian dari.
Perdebatan kita menyangkut.
Penerjemahan konstitusi kita di.
Dalam sistem ketatanegaraan, dalam.
Sistem kekuasaan dan pemerintahan.
Yang ada di kita. Nah, tapi saya ingatkan.
Ini hanya satu orang, presiden.
Yang kebetulan juga calon presiden.
Orangnya cuma satu. Pada saat
Bersamaan beliau adalah capres, pada saat.
Bersamaan beliau adalah simbol negara.
Kepala negara, sebagai presiden.
Republik Indonesia. Saya kira rakyat.
Indonesia akan menilai. Kalau urusannya cuma
Begitu-begitu saja. Ya, karena dia kepala negara.
Itu bagian dari fasilitas pengamanan mestinya.
Dia presiden beda dengan gubernur dan
Kita memahami tadi dia.
Tidak mundur dan lain sebagainya. Itu betul, Mas Arief.
Ini sesuatu yang berbeda.
Jangan semua ingin dinikmati dengan alasan.
Bukan menikmati. Ini negara yang Pengamanan.
Memberikan Pak Jokowi biasa naik sepeda motor.
Itu namanya menggunakan APBN.
Ini fasilitas yang diberikan oleh.
Negara, oleh rakyat melalui kita.
Yang memberikan persetujuan oleh pemerintah.
Dan itu boleh siapa saja termasuk.
Di antara kita kalau jadi presiden akan mendapatkan.
Fasilitas itu. Itulah cara.
Menghargai presiden, pemimpin.
Tertinggi di republik ini, kepala.
Negara kita. Iya, cara menghargai presiden.
Jangan melihat orangnya. Cara menghargai presiden.
Justru presiden harus menjadi teladan.
Bagian dari masyarakat.
Jangan ingin eksklusif, ingin lebih.
Tapi kalau atas pertimbangan Tidak ada yang menginginkan.
Presiden Jokowi tidak menginginkan.
Begitu-begitu. Orangnya biasa-biasa saja.
Kapan waktu beredar juga naik trail.
Naik sepeda motor jelek, siapa yang menginginkan? Nah, justru itu.
Apalagi begitu. Kan jangan dengan alasan.
Pengamanan begitu loh. Kalau misalnya.
Itu masukan dari BIN, masukan dari.
Begitu loh. Badan Intelijen Negara dan masukan dari.
Sejumlah intelijen yang lain bagaimana?
Undang-undang, bukan keinginan pribadi presiden.
Kita memahami, boleh saja kita Tidak ada keinginan subjektif presiden.
Mencari rujukan. Bukan mencari rujukan.
Undang-undangnya ini soal tafsir saja.
Kalau kita menyatakan bahwa tafsir.
Fasilitas pengamanan di luar pesawat.
Tidak apa-apa. Ya justru itu.
Tidak apa-apa, tapi kan harus jelas dulu.
Ya justru itu perdebatannya kan di situ.
Tafsirnya A atau B.
Kita berdebat. Nah, tadi kan saya dengan
Serangkaian. Tapi Anda sudah menyerang pribadi.
Presiden menurut saya tidak pernah menyerang.
Pak Prabowo Tidak pribadi.
Anda mengatakan keinginan Pak Jokowi siapa yang
Menginginkan ini fasilitas yang diberikan oleh.
Negara kepada beliau. Siapa pun.
Presidennya nanti. Bukan keinginan.
Dari Pak Jokowi.
Tidak ada ini keinginan siapa pun jelas.
Ketika menjadi presiden. Ya kan?
Ini keinginan yang dibangun.
Oleh persepsi lain.
Yang menurut saya tidak bijak.
Jadi yang bijak ya sudah, yang wajar saja.
Apalagi Pak Jokowi juga santai aja.
Dia pakai motor di tengah kerumunan.
Itu artinya apa?
Apakah itu tidak aman?
Nah, sekarang posisi terakhir nih, kalau KPU kemudian Lebih berbahaya.
Tetap memperbolehkan dan mengizinkan.
Artinya tidak ada pelarangan di situ.
Maka apa yang langkah yang akan Anda ambil?
Ya, semua itu sudah ada aturannya.
Tadi Mas Ari betul, ini soal tafsir.
Ya oleh kita sama-sama.
Membahas tafsir ini A atau B.
Kemudian diturunkan lagi.
Melalui PKPU. Bisa saja PKPU-nya.
Tidak detail kan begitu.
Terjadi tafsir lagi A atau B.
Nanti dirinci saja termasuk senapannya.
Jenisnya harus apa dan sebagainya dan sebagainya.
Itu berlebihan.
Kalau itu berlebihan. Ya kalau itu berlebihan namanya.
Masa celananya harus dirinci juga?
Kalau perlu supaya ada kejelasan.
Peraturan itu dibuat memang untuk.
Mendetailkan, tapi tidak perlu terlalu rinci.
Itu berlebihan. Yang umum saja.
Nanti beda tafsir lagi tadi. Oh tidak. Ya.
Kan? Apakah harus ke sini harus pakai
Celana jin atau bahan. Kan enggak.
Yang penting sopan, kan begitu. Oke. Saya kira.
Baik, kita lihat nanti seperti apa ya.
KPU akan mengambil langkah dan keputusannya.
Karena Bawaslu juga sudah mulai mempertanyakan.
Tentang hal itu yang intinya tadi akan.
Membahas dalam aturan yang lebih rinci lagi.
Terima kasih atas ulasan dan perdebatan.
Idenya malam hari ini. Terima kasih, Mas Arief.